Mantan pengacara Rizieq Shihab, Kapitra Ampera, tidak membantah tapi juga tidak membenarkan kabar.
Yang menyebut bahwa ia menjadi calon anggota Badan Legislatif dari PDI Perjuangan. Ia malah
Mengungkapkan hal lain bahwa ia belum pernah bertemu dengan elit PDI Perjuangan, termasuk
Dengan Sekjen Hasto Kristiyanto. Terus terang saya belum pernah bertemu dengan satu orang pun.
DPP dan saya juga belum pernah bertatap muka, bertemu, bicara dengan Sekjen PDIP ya. Dan saya
Ingin bertanya langsung, apa betul saya dicalonkan melalui Dapil Sumatera.
Barat. Ini penting bagi saya. Dan ini saya belum dapat konfirmasi langsung.
mantan pengacara rizik syihab yang masuk dalam daftar bakal calon legislatif dari

yang berbeda dengan kekuatan yang berbeda dengan kekuatan yang berbeda dengan kekuatan yang berbeda dengan
Partai Banteng Moncong Putih atau PDI Perjuangan. Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto Rabu sore.
Menyampaikan dialog dengan Kapitra Ampera masih dilakukan. Ia menambahkan saat ini Kapitra masih
Beristikharah. Kapitra didaftarkan melalui sistem online berdasarkan referensi PDI Perjuangan melalui
Sistem pendaftaran online harus ada persetujuan dari yang bersangkutan. Terkait tanggapan Kapitra.
Yang tidak mengetahui bahwa ia diusung PDI Perjuangan, Sekjen PDI Perjuangan Hasto.
Kristianto mengatakan komunikasi terus dijalin.
Bahwa beliau masih melakukan berbagai dialog-dialog sebelum akhirnya mengambil keputusan final.
Berkas itu memang kami masukkan ke KPU. Jadi sekali lagi karena proses kami adalah online.
Tentu saja ada beberapa referensi ya dari mereka-mereka yang oleh Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan.
Diberikan akses untuk melakukan rekrutmen.
Dan pendekatan dengan berbagai tokoh tersebut. Tapi berkas itu Apakah dari Apakah dari dia pribadi atau gimana? Berkasnya itu diperoleh dari mana, Mas? Ketika dia bilang tidak tahu? Soalnya dia
Bilang nggak tahu, Mas. Ya, kalau saya pribadi memang belum pernah bertemu. Jadi itu betul yang beliau.
Sampaikan, maka ini kan masih proses review terhadap seluruh.
pendekatan kuasa hukum rizik siap kapitra ampera menjadi caleg pdi perjuangan untuk wilayah sumatera

Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto saat pendaftaran caleg hari Selasa. Namun PDI Perjuangan menepis.
Masuknya Kapitra sebagai bagian deal politik antara PDI Perjuangan dan Rizik Syihab.
PDI Perjuangan secara mengejutkan mengusung mantan pengacara Rizieq Shihab, Kapitra Ampera, sebagai caleg DPR RI dari Dapil Sumatera Barat.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengungkapkan bahwa partainya mengusung Kapitra sebagai caleg atas aspirasi masyarakat Sumatera Barat.
Namun PDIP menepis masuknya Kapitra sebagai bagian deal politik antara PDIP dan kubu Rizik.
Bahwa dialog kami dengan masyarakat Sumatera Barat itu betul-betul memang menghendaki adanya jembatan penghubung dengan PDI Perjuangan.
Sehingga yang bersangkutan memang dicalonkan oleh PDI Perjuangan dari Dapil Sumatera Barat.
Hasto menegaskan PDIP terbuka untuk semua kalangan.
PDIP menyambut baik semua tokoh yang mau berdialog dan bekerja sama membangun bangsa.
Sementara itu, menanggapi kabar pencalekan dirinya, Kapitra tidak membantah tapi juga tidak membenarkannya.
Meski demikian, ia mengaku telah berkonsultasi dengan ulama terkait hal ini.
Kapitra juga tidak menolak jika namanya diajukan sebagai caleg.
Ia bahkan pernah direkomendasikan masuk PDIP untuk memberi warna pada partai tersebut.
Namun ia memiliki persyaratan jika diajukan sebagai caleg, antara lain diberi peran lebih besar agar bisa menyuarakan kepentingan umat.
Saya ingin katakan bahwa kalau saya punya manfaat dan ladang amal dan bisa menjabatani kebaikan, saya siap berkorban untuk itu.
Tetapi kalau hanya cuman naruh nama saya saja, ya, dan tidak punya nilai apa-apa, tidak dapat memberi warna, untuk apa?
Jadi kita harus melihat fungsional.
Kita harus melihat fungsi kita itu bermanfaat tidak buat banyak orang, bukan buat satu kelompok.
Kapitra sendiri ingin bertemu dengan Sekjen PDIP untuk mengkonfirmasi pencalonannya.
Sejauh ini, ia masih belum secara jelas menyatakan telah dicalonkan meski pendaftaran caleg sudah ditutup Selasa kemarin.
Dalam politik tidak ada kawan atau lawan yang abadi.
Awalnya tampak seperti seteru menggebu-gebu, tidak lama kemudian tertawa melupakan masa lalu.
Ini yang terjadi dengan disebutnya nama Kapitra Ampera yang bergabung ke PD Perjuangan.
Untuk membahas topik ini, saya sudah ditemani dengan narasumber saya di studio.
Ada Mas Arief Wibowo, Kepala Badan Saksi Pemilu Nasional Pusat PDI Perjuangan.
Mas Arief, selamat malam. Terima kasih sudah di sini.
Ada juga Mas Ferry Juliantono, Waketum Gerindra. Mas Ferry.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam, terima kasih sudah di sini. Ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Mas Jayadi, terima kasih. Saya ke Mas Arief dulu, tapi sebelum ke Mas Arief saya mau putarkan dulu kembali.
Pernyataan konfirmasi yang dilakukan oleh Kapitra Ampera yang baru saja berlangsung hari ini.
Kalau misalnya jadi caleg itu kan harus mengasih berkas-berkas dan segala macam. Itu berarti belum pernah Ustadz lakukan?
Nah, makanya saya ingin konfirmasi ya. Jadi begini, saya ingin konfirmasi kepada orang mencalonkan saya.
Ya, saya ingin konfirmasi.
Dan saya lagi mencoba minta tolong untuk bisa bertemu.
Ya, semuanya saling konfirmasi, saya konfirmasi langsung ke PDI Perjuangan. Jadi sebenarnya dicalonkan atau tidak dicalonkan sih Mas Arief, atau bagaimana itu sistemnya kalau misalnya orangnya sampai nggak tahu?
Kan itu dugaan, orangnya tidak tahu.
Ya kan? Jadi artinya begini.
Kan begini, jadi dalam proses mencalekan seseorang ya, PDI Perjuangan itu kita menggunakan metode talent scouting.
Kita mencari orang-orang yang sekiranya tidak saja ada visi dan misi yang sama dengan partai kami, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, tetapi juga ada kepentingan yang juga sama.
Tentu ini kaitannya dengan kepentingan masyarakat banyak.
Apakah di dalam proses pencalekan dan kemudian kalau nanti menjadi anggota DPR itu membawa manfaat bagi rakyat.
Nah, proses komunikasi pasti dilakukan ya.
Dan kemudian dilanjuti secara administratif.
Tetapi begini, di dalam proses pencalekan itu kan ada tahapan-tahapannya.
Jadi tidak serta merta bahwa soal administrasi kemudian menjadi hal yang utama.
Artinya sebegitu daftar susunan calon itu kemudian.
kemudian dimasukkan pekerjaan
Namanya.
Telah di.
nah itu apa
itu kemudian diterima
Ya.
itu kemudian diterima
Masukkan nama caleg itu, kekurangan-kekurangan administrasi bisa menyusul kemudian.
Maka kemudian dalam tahapannya di KPU ada yang disebut dengan 2 minggu waktu untuk verifikasi, administrasi, kelengkapan daftar calon dan daftar calon itu sendiri.
Nah, komunikasi tentu dilakukan.
Jadi tidak mungkin partai memutuskan seorang itu menjadi caleg tanpa ada komunikasi apa pun.
oke tapi berarti pernyataan yang begitu
Bahwa apabila kemudian ternyata ada kekurangan syarat dan sebagainya.
Itu bisa menyusul kemudian.
Nah, soal pernyataan Pak Kapitra, saya kira ini juga tafsir saja.
Apakah orang yang menafsirnya itu mengatakan loh ini PDI Perjuangan catut.
Atau ada sebaliknya menyatakan, oh enggak, berarti masih ada sesuatu yang kira-kira perlu dibereskan.
Tetapi in prinsip adalah disepakati gitu.
Secara prinsip.
Ya, saya kira semua caleg memang dalam posisi seperti itu.
Bahkan nanti kelengkapan administrasinya tidak saja secara internal.
Tapi juga kelengkapan.
Administrasi yang harus kita penuhi karena memang itu diwajibkan atau disyaratkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Bahwa seperti yang pada saat opening tadi, yang dulunya kelihatan lawan, berlawanan secara keras di aktivis 212, di kegiatan 212.
Tapi sekarang kemudian dirangkul menjadi teman.
Ya, saya kira kan itu soal tampak di permukaan ya.
Dan sama juga ketika misalnya.
Karena tadi Mas Arief juga bilang satu visi dan misi.
Berarti memang selama ini satu visi dan misi juga dengan Kapitra? Begini.
Orang bisa saja pada satu waktu tidak seolah olah nampak berbeda, berkonflik.
Tapi kemudian setelah ketemu ada komunikasi, ternyata sebenarnya tidak ada masalah.
Ya, yang membedakan dan bahkan tidak ada masalah yang menyebabkan antara dua pihak itu berkonflik.
Jadi artinya ada satu keselarasan, ada satu kesamaan.
Nah, kalau seperti itu saya kira sesuatu yang normal saja di dalam politik kita.
Tentu hal yang penting di dalam PDI Perjuangan misalnya kesepakatan kita terhadap.
Pancasila, terhadap NKRI, terhadap kebinekaan misalnya.
Terhadap konstitusi kita.
Nah, yang begitu-begitu hal yang prinsip.
Lah kalau yang prinsip-prinsip saja ketemu, lo apa kemudian yang harus dipersoalkan?
Nah, kalau soal interest itu bisa dikelola dengan baik sehingga tidak menimbulkan konflik.
Ya, di antara kami misalnya sebagai partai dengan pihak-pihak yang selama ini misalnya dinilai oleh masyarakat.
Dianggap oleh masyarakat bertentangan. Jadi.
Jadi ini sebenarnya sesuatu yang normal saja.
Yang biasa dilewati oleh banyak orang termasuk oleh partai partai politik.
Dan pasti sudah ada hitungan elektoralnya dong kalau misalnya mengajak.
Oh, tentu rekrutmen dan seleksi caleg yang kemudian masuk dalam daftar calon.
Dimulai dari daftar calon sementara awal ya, sampai kemudian nanti daftar calon tetap.
Itu pasti ada hitungan sejauh mana pengaruh elektoralnya ya terhadap perolehan suara dan kursi untuk partai.
Tetapi tentu tidak semata-mata itu.
Kalau hitungannya elektoral nanti urusannya hanya pada dua saja.
Satu adalah soal popularitas dan kedua potensi elektabilitas.
Nah, padahal di dalam proses penyusunan kader dan kepentingan kita melakukan rekrutmen dan seleksi kader untuk ditempatkan di DPR sampai dengan DPRD.
Tidak semata mata menimbang soal elektoral, dampak elektoralnya.
Apakah nanti kita memperoleh kursi, memperoleh suara atau tidak.
Tapi juga ada urusan yang jauh lebih penting adalah.
Bagaimana setiap anggota DPR nanti bertugas sampai dengan DPRD Kabupaten Kota bertugas untuk menjalankan visi dan misi partai.
Terutama hal yang sifatnya prinsipil atau fundamental bagi partai.
Oke, baik. Saya ke Mas Ferry sekarang.
Mas Ferry, ini juga sebenarnya banyak pertanyaan di luar sana setelah mengetahui Kapitra Ampera dikatakan bergabung dengan PDI Perjuangan.
Itu partai-partai yang selama identik dengan 212 seperti Gerindra dan PKS apa tidak merasa kehilangan?
Yang pertama saya.
Juga nggak begitu mengenal Mas Kapitra ini karena pertama tahunya juga dari sosial media.
Kalau 212 itu kan merupakan bagian dari apa yang disebut dalam organ yang namanya GNPF MUI.
Gerakan Nasional Pembela Fatwa MUI.
Nah, 212 adalah atau alumni 212 itu rangkaian, dan waktu kasus Pak Habib Rizieq pun juga ada pembela hukum.
Pengacara hukum yang resmi yang setahu saya dari Front Pembela Islam sendiri.
Dan ada rombongan pengacara-pengacara yang secara sukarela ingin mendampingi Pak Habib Rizieq dalam kasus kemarin.
Nah, saya nggak tahu kalau Pak Kapitra sendiri dalam posisi seperti apa di dalam, saya nggak tahu.
Tetapi menyangkut masalah Pak Kapitra jadi caleg ini.
Pertama, harusnya Mas Arief ini bisa menjelaskan dengan secara lebih baik.
Sebenarnya Pak Kapitra ini nyalek apa enggak gitu loh.
Karena kan sebenarnya ada namanya.
Kalau udah tahu seperti ini, saya juga sebenarnya ingin mendapatkan informasi yang lebih jelas.
Apakah Pak Kapitra ini seperti yang diributkan ini jadi bakal calon legislatif di PDIP atau tidak.
Karena itu bisa dijelaskan secara pasti aja.
Di daftar nama bakal calon legislatif PDIP tidak terdapat itu atau terdapat nama Pak Kapitra.
Misalkan di dapil tadi apa Sumatera Barat, apa Riau.
Nah, itu kan bisa dijelaskan.
tapi ada berarti kan kalau misalnya tadi jawaban dari mas arief
Sudah, kan ada silon di sekarang di KPU sendiri.
Jadi partai harusnya bisa menjelaskan apabila ada masalah yang seperti ini.
Karena itu menurut saya tadi saya belum dapat kejelasan sebenarnya menjadi bakal caleg di dapil yang mana.
Di PDIP karena ini penting kan.
Takutnya ternyata belum, baru dalam proses komunikasi atau apa namanya sepihak lah gitu.
Jadi harusnya kalau dapat kepastian dari Pak Arief tadi.
Ya, kami sudah mendapatkan informasi, kami sudah menelusuri bahwa saudara Pak Kapitra terdapat namanya nomor urut berapa, di dapil berapa.
Kalau ini kan belum pasti gitu.
Saya kira tidak ada kepentingannya untuk menjelaskan kepada Gerindra. Ya.
Tapi ini kan ini orangnya Sama juga nanti kalau ada Mas ada yang
Tadi Pak Kapitranya aja bingung tadi.
Sebagai caleg dari Gerindra kan tidak boleh begitu, saling-saling menghormati.
Tapi begini intinya.
Setiap orang yang dicalekan oleh partai tentu sudah melalui satu proses yang normal dan wajar.
Dan itu keputusan partai.
Toh ada waktu.
Setelah pengajuan bakal calon yang dilakukan oleh PDI Perjuangan.
Dan kita dibatasi waktunya 4 sampai tanggal 17.
Setelah itu kemudian akan diverifikasi oleh KPU dan diumumkan.
Sejauh mana bakal calon itu nanti memenuhi syarat yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
Tapi kalau namanya kan harusnya sudah ada.
Apakah dicalonkan atau tidak.
Mumpung ada PDIP-nya ada Mas.
Daripada nanya ke KPU lah nanya Mas Arief.
Maksud saya tidak perlu sampai juga mempersoalkan.
Itu kan sudah dijelaskan, Pak Sekjen juga sudah menjelaskan.
Bahwa tentunya rekrutmen dan seleksi itu dilakukan dengan baik oleh partai.
Bahwa bisa jadi setiap orang juga ada miskomunikasi kan biasa saja.
Tapi nanti kita membahas lagi soal ini.
Karena memang ada beberapa hal tadi juga dalam pernyataan Kapitra tadi.
Jika memang Kapitra kemudian sudah bergabung dicalekan oleh PDI Perjuangan.
Masih ada value yang mengganjal.
Apa itu? Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal pencalegan Kapitra Ampera.
Loyalis Rizik Syihab yang bergabung ke PDI Perjuangan.
Saya ke Mas Jayadi Hanan sekarang.
Memang kalau misalnya lompat-lompat itu kan biasa.
Beberapa kali kita juga sudah membahas antara parpol satu dengan parpol lain.
Ada yang menyinggung soal etika dan segala macam.
Tapi apa bedanya dengan yang ini?
Mas Jayadi Hanan.
Ya, sama aja kan.
Melompat atau berpindah dari menjadi aktivis sosial kemasyarakatan.
Lalu berubah menjadi aktivis politik.
Itu juga biasa kan.
Atau sebaliknya tidak lagi menjadi aktivis politik.
Lalu pindah menjadi aktivis sosial kemasyarakatan.

Lebih biasa lagi begitu.
Ya, tergantung kepada bagaimana komunikasi yang terbangun.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Arief tadi gitu.
Tapi juga termasuk tadi yang sempat saya bahas di awal.
Karena selama ini yang dibangun image-nya seorang Kapitra Ampera.
Yang bertentangan dengan image yang dibangun oleh PDI Perjuangan.
Value soal Islam dan anti Islam dan sebagainya kan.
Umat dan anti umat.
Katakanlah betul bahwa.
Saya menganggap ya.
Menganggap bahwa memang betul nama Pak Kapitra ada di pencalekan itu.
Kalau enggak kan nggak mungkin.
Nggak mungkin keluar, iya.
Tinggal barangkali ada proses yang masih harus dilalui.
Lalu bagaimana kita memaknai itu?
Saya kira ini sebetulnya dalam kacamata makro.
Ini proses biasa aja.
Dilakukan oleh semua partai politik.
Sebagai bagian dari strategi elektoral menuju pemilu 2019.
Menurut saya paling tidak ada tiga faktor besar yang akan mempengaruhi kemenangan atau kekalahan dari parpol dalam Pileg 2019 nanti.
Faktor pertama adalah kekuatan mesin partai plus simbol partai termasuk di dalam citra partai.
Yang kedua adalah calon di dapil.
Itu yang akan menentukan.
Yang ketiga adalah soal yang disebut, yang sering kita bahas, efek ekor jas.
Siapa yang dicalonkan sebagai presiden atau wakil presiden itu bisa berpengaruh.
Masalahnya adalah tiga faktor ini tidak selalu berjalan beriringan.
Bisa bertentangan loh.
Di sebuah dapil.
Misalnya pileg itu kan berbasis dapil.
Maka di dapil itu bisa saja misalnya ada daerah di mana Jokowi kurang disukai di situ.
PDIP kurang disukai di situ.
Tapi PDIP punya kepentingan untuk memperoleh lebih banyak suara di situ.
Bagaimana strategi PDIP?
Antara lain misalnya mereka salah satu caranya adalah mencari calon.
Yang mungkin bisa.
Diterima di situ.
Jadi itu strategi elektoral biasa.
Termasuk misalnya Kapitra diletakkan di Sumatera Barat.
Itu yang.
itu informasi yang kamu dengar
Dalam konteks itu maka saya membaca dari sudut pandang PDIP.
Kita bisa membacanya bahwa PDIP sedang melakukan dua hal.
Satu, apa yang disebut dengan politik akomodasi.
Apa fungsi politik akomodasi ini terkait dengan kekuatan mesin partai PDIP.
Citra partai PDIP.
Kita harus belak belakan mengatakannya bahwa PDIP minimal di sejumlah daerah.
Atau di sejumlah segmen masyarakat.
Dianggap sebagai partai yang kurang ramah terhadap umat Islam.
Narasi yang terbangun paling tidak.
Soal benar atau tidak itu kan tergantung nanti masing masing.
Nah, dalam konteks ini maka PDIP berkepentingan untuk menutupi kelemahan itu.
Menutupi kelemahan itu.
Sehingga PDIP bisa minimal mempertahankan suaranya di pemilu 2014 yang lalu.
Kalau tidak, itu kan bisa menjadi potensial untuk menjadi titik kelemahan dari PDIP.
Ya itu tadi.
Melakukan politik akomodasi.
Yang disebut oleh Mas Arief.
Talent scouting itu mencari tokoh-tokoh atau orang-orang yang mungkin akan membantu PDIP untuk memperbaiki citranya tersebut.
Soal citra itu benar atau tidak itu kan soal persepsi.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah yang dilakukan PDIP, yang kedua itu strategi elektoral berbasis dapil.
Karena
Tidak bisa hanya mengandalkan efek ekor jas dari Jokowi.
Kemudian kekuatan mesin partai PDIP yang sebenarnya tidak merata.
Di beberapa daerah kuat sekali seperti Jawa Timur, Bali.
Tapi beberapa daerah yang lain kan tidak.
Meskipun sebetulnya PDIP itu kan menang di 17 provinsi pada tahun 2014 lalu.
Dari 33 provinsi.
Jadi kepentingan PDIP selain untuk mempertahankan suara itu adalah berbasis strategi dia berbasis dapil itu.
Dengan mencari kandidat kandidat yang paling mungkin untuk masuk di daerah daerah yang kurang ramah terhadap PDIP sebagai partai.
Atau kurang ramah terhadap calon PDIP yang nanti presiden.
Saya kira strategi yang sama juga akan dilakukan oleh Gerindra juga.
Dan partai partai yang lain.
Dengan daerah-daerah yang berbeda.
Karena memang sesuai kepentingannya.
iya strategi elektoral untuk memenangkan pemilu dua ribu sembilan belas
2019. Dan itu baik itu legislatif ataupun presiden.
Karena jangka panjangnya kan bagaimanapun kita melihat ini kan bersamaan.
Itu juga yang kemudian dipertimbangkan oleh PDI Perjuangan.
Ada beberapa kantong suara yang harus diamankan.
Salah satunya juga mungkin merekrut Kapitra di sini.
Ya, saya kira itu strategi yang umum saja.
Semua partai pasti akan melakukan.
Punya hitungan itu, betul.
Ada wilayah-wilayah yang misalnya seperti Gorontalo.
Ya, Gorontalo kita sangat terbuka.
Membuka diri ya.
Misalnya kalau ada tokoh tokoh masyarakat di sana yang memang bukan kader partai tetapi mau bergabung dengan PDI Perjuangan.
Tentu kita punya instrumen yang kita gunakan untuk mengakses.
Mengakses apakah itu menyangkut popularitas, potensi elektabilitas dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Jadi sesuatu yang normal saja.
Siapa pun bisa bergabung dengan PDI Perjuangan.
Kami adalah partai terbuka.
Tentu sejauh adalah bersepakat terhadap prinsip prinsip yang selama ini menjadi basis pemikiran partai.
Prinsip-prinsip yang menjadi pegangan dasar politik di dalam kita berpartai.
dan itu adalah tentu
Dan itu adalah tentu.
Terkait juga dengan misi yang akan dicapai oleh partai. Tidak.
Tidak saja dalam dimensi waktu yang pendek.
Misalnya hanya untuk kepentingan elektoral dalam pemilu serentak 2019.
Tetapi juga tentu kepentingan jangka menengah dan jangka panjang.
Nah, di sinilah saya kira pengorganisiran pemenangan partai.
Salah satunya melalui mekanisme rekrutmen dan seleksi caleg ini menjadi penting atau menemukan relevansinya.
Tapi kemudian yang juga menarik untuk disampaikan juga di sini adalah.
Kami ada pernyataan dari Kapitra juga tadi menyatakan bahwa soal pencapresan.
Kita lihat apa yang dikatakan Kapitra Ampera.
Itu dia kenapa? Kenapa partai-partai tidak mencalonkan dia?
Itu suatu kemarahan saya juga.
Dia yang jungkir balik, dia yang berdarah-darah.
Lalu orang lain yang calon jadi presiden.
Saya nggak rela juga dong.
RS malahan direkomendasi oleh PA 212 nomor pertama kok namanya.
Sama sekali nggak disentuh.
Sebagai calon presiden.
Sama PAN, Gerindra, dan PKS sama sekali nggak disentuh.
Ya, kenyataannya begitu.
Tidak pernah dibicarakan.
Orang kita usul, kita umat mengusulkan, dibilang cuma elektabilitas saya sekian.
Saya tidak bicara orang.
Saya bicara hanya partai politik.
Yang katanya mendukung aksi bela Islam.
tidak mau mencalonkan rs
RS sebagai presiden, kenapa?
Oke, itu value yang tadi saya katakan yang mungkin jelas berbeda dengan PD Perjuangan selama ini yang kita lihat ya.
Sekali lagi yang terlihat di permukaan, Mas Arief.
Jadi mungkin yang begitu-begitu tetap saja.
Bahkan mereka yang kemudian menjadi caleg.
Tetap mereka dipersilakan punya point of view sendiri bahwa.
Tidak, tentu tidak.
Nah, jadi begini.
Penggalan itu tidak bisa kemudian dijustifikasi sebagai satu keputusan yang kemudian menjadi satu isu yang kemudian oleh PDI Perjuangan adalah sebagai isu yang adalah diposisikan diametral ya atas sikap politiknya.
Tetapi kan karena ada komunikasi, ada kesepahaman ya.
Saya kira Pak Kapitra misalnya sangat kecewa.
Misalnya apa yang diputuskan di dalam forum.
Tetapi bagi partai-partai Islam justru tidak dicalonkan.
Nah, saya kira keprihatinan atau kekecewaan itu kemudian menjadi bagian dari mengapa beliau kemudian ya mau dan rela bergabung dengan PDI Perjuangan.
Nah, saya kira kita harus melihatnya secara utuh.
Tapi yang penting begini bagi PDI Perjuangan.
Ada hal yang jauh lebih penting.
National interest, kepentingan rakyat dan sebagainya.
Dan kita ini membuka diri seluas-luasnya.
bahkan di dalam pengadaran pengadaran dalam kebijakan perjuangan

Daerah misalnya dari potret demografinya, ya, kemudian dari potret sosiologisnya, dari kemudian geopolitiknya.
Representasi pada kelompok tertentu yang kurang misalnya.
Atau apa namanya yang memang menjadi kebutuhan partai untuk tidak saja menguatkan konsolidasi partai.
Tetapi juga supaya ada representasi yang proporsional dan adil di wilayah wilayah tertentu.
Kita bilang di daerah-daerah kantung-kantung.
Di mana di sana adalah komunitas masyarakat ya.
Tentu harus banyak caleg kita yang merepresentasikan di sana.
Dari kelompok masyarakat muslim yang ada di Bali.
Yang pendatang misalnya.
Nah, seperti itu adalah sesuatu yang normal saja.
Bukan sekedar soal elektoral.
Tapi kami ini kan partai yang terbuka.
Kami ini partai yang di dalamnya mengakomodir semua unsur keberagaman yang ada di Indonesia.
Tapi sejauh tentu dia berdiri di atas prinsip-prinsip fundamental yang diyakini oleh partai.
Sebagai dasar di dalam kami berpolitik.
Saya ke Mas Ferry.
Saya tadi ya mau nanggapi dulu Mas Kapitra.
Tadi saya sampaikan bahwa keterlibatan Pak Kapitra adalah di dalam rombongan sebagai pengacara Pak Habib Rizik.
Jadi keputusan Pak Kapitra jadi caleg di PDIP.
PDIP merupakan keputusan pribadi.
dan menurut saya sih ya
Sih ya haknya PDIP dan kemudian haknya juga Pak Kapitra.
Tapi yang menjadi masalah.
Kalau kemudian terus tiba-tiba seorang Kapitra dianggap kemudian bisa menggeneralisasi sebagai kekuatan.
Saya pikir enggak.
Pertama karena memang setelah pilkada di Jakarta itu.
Udah terlanjur terbuka kotak Pandora tentang politik identitas.
Dan itu membangun kesadaran.
Kolektif di masyarakat, di umat gitu.
Dan susah itu.
Jadi kalau misalkan ada elit tokoh Islam ya kemudian.
Tadi ya, kemudian tiba-tiba masuk kontroversial misalkan ke PDIP gitu.
Menurut saya ya belum tentu.
Terus kemudian pemilihnya pasti menganggap itu keputusan pribadi.
Sama seperti kemarin keputusan Pak TGP.
Kan belum tentu juga.
Jadi sebenarnya ini sudah menjadi sesuatu yang sudah.
Itu membangun.
tapi sebenarnya ada enggak sih teman teman aktivis dua ratus dua belas kemarin yang nyalek dari gerindra
Pasti banyak.
Kalau dari Gerindra? Dengan argumentasi yang sama yang disampaikan Mas Arief.
Partai Gerindra pasti juga melakukan pola rekrutmen.
Dan kemudian melakukan seleksi.
Dan kemudian mendaftarkan, mengurutkan nama-nama sesuai dengan kepentingan.
Yang akan bermanfaat terhadap suksesnya kita di pemilu legislatif.
Dan kebetulan juga nanti berimpak, berdampak terhadap pemilihan presiden.
Sebenarnya kalau apalagi belum-belum aja udah calon presidennya Habib Rizieq Shihab.
Sementara PDIP-nya Pak Jokowi.
Jadi saya bilang ini udah akan menimbulkan masalah tersendiri bagi PDIP.
Kalau belum jadi caleg aja sudah punya ide tentang pikiran Pak Habibie.
Itu ya, makanya Gerindra juga tidak menawarkan.
Saya nggak tahu.
Tapi kalau Partai Gerindra, Pak Prabowo Subianto, Pak Zulkifli Hasan,
Pak Sohibul Iman, Pak Salim Segaf.
Al Jufri ya, bertemu langsung dengan Pak Habib Rizik. Jadi.
Saya nggak tahu posisi Pak Kapitra ini di mana.
Di dalam Gerakan Nasional Pembela Fatwa MUI, GNPF MUI.
Dan kalau alumni 212 banyak.
Saya juga alumni 212.
Tapi secara individual kita hormati keputusan Pak Kapitra ya.
Silahkan PDIP bermumet-mumet tadi beda sendiri itu.
Udah pusing pasti beda sendiri.
Oke, setelah jeda kita bahas lagi ya dengan.
Jadi fenomena yang terjadi sekarang apa, bagaimana kita membacanya?
Dan apa dampaknya ke depan?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami masih membahas soal bergabungnya, disebutnya nama Kapitra Ampera.
Yang menjadi caleg dari PDI Perjuangan. Saya ke Mas Jayadi Hanan.
Bahwa aktivitas atau kegiatan ini ternyata memang impactnya luas.
Berdampak luas sampai ditoleh gitu sekarang kan.
Sampai dilihat oleh partai politik dan dinilai bisa memberikan nilai tambah.
Bisa memberikan tentu saja sumbangan suara untuk partai politik itu.
Itu yang dipersepsi kan. Apa namanya? Tentu harus dibuktikan nanti di pemilu 2019 gitu.
Tapi betul bahwa minimal kita merasa.
Apa namanya, gerakan 212 ya penting gitu kan.
Dan karena dia penting, maka kemudian mau tidak mau dia bernilai politik jadinya.
Nah, itulah alasan mengapa saya sebut tadi.
Salah satu politik akomodasi yang dilakukan oleh PDIP.
Karena PDIP salah satu partai yang terkena imbas.
Atau bisa jadi menjadi target langsung.
Dari gerakan 212 dalam konteks persepsi.
Bahwa PDIP misalnya representasi umat Islam di kalangan calegnya kurang.
Kan ada persepsi seperti itu.
Tinggal dibuktikan saja nanti oleh PDIP bahwa.
Nggak mungkin kita kursi kita 109 mayoritas umat Islam yang memilih.
Ada persepsi begitu, Mas.
Itu bisa macam macam lah, ada persepsi seperti itu.
Tapi itu kan kita tadi membahasnya baru dari sudut pandang PDIP kan.
Baru dari sudut pandang partai politik.
Kita juga harus melihatnya dari sudut pandang Pak Kapitra Ampera.
Jadi nah di situ yang tampaknya masih tidak begitu jelas sekarang.
Karena Pak Kapitra sendiri.
Kapitra mengatakan ini ada.
Belum secara tegas dia mengatakan bahwa dia memang nyaleg dari PDIP.
Tapi memang ini ada quote Kapitra.
Jadi dikatakan mayoritas umat-umat Islam punya keinginan, selama ini tersumbat salurannya.
Ya, bisa jadi itu menjadi salah satu, itu kan alasan normatif ya.
Dan itu nanti kan harus dibuktikan.
Lalu juga kan pertanyaan berikutnya, kenapa memilih PDIP?
Kalau dari sudut pandang beliau kan gitu.
Apakah kalau dilihat dari pernyataan yang disampaikan yang diputar di CNN tadi kan.
Sepertinya ada kekecewaan dari.
katanya tidak ada partai lain yang menawari
Terhadap partai-partai seperti partainya Bang Ferry, partai PAN.
Kemudian partai apa satu lagi PKS itu tidak mencalonkan HRS sebagai capres gitu.
Kalau dibaca dari situ kan ada unsur kekecewaannya, maka kemudian pindah gitu.
Pindah ke tempat lain.
Benarkah itu kan persisnya kita tidak tahu begitu.
Juga harus ditanya bagaimana sebetulnya komunikasi antara partai partai yang selama ini dianggap merepresentasi.
Atau menjadi channel dari gerakan 212 itu, bagaimana komunikasinya termasuk dalam proses pencalekan ini.
Saya rasa sih nggak ada masalah dengan itu ya.
Kalau Pak Kapitra ini menurut saya anomali.
Karena kalau dalam penjelasannya yang tadi sampaikan Mas Jayadi.
Kenapa ada persepsi kepada PDIP yang seperti itu?
Menurut saya karena PDIP waktu dalam kasus pilkada di Jakarta dianggap mendukung Ahok.
Sementara dalam posisi umat, GNPF MUI posisinya adalah melawan Ahok.
Jadi persepsi itu terbangun yang tadi saya bilang itu membuka kotak Pandora terhadap politik identitas.
Dan ke sini membangun kesadaran.
Kalau kemudian ada seorang Pak Kapita masuk ke PDIP ya menurut saya ini anomali.
Dalam sebuah kesadaran kolektif yang sudah terbentuk seperti itu.
Jadi menurut saya ya itu betul-betul pikiran subjektifnya Pak Kapitra untuk masuk ke PDIP. Ya, bisa jadi seperti itu. Nah, Tapi kan itu baru
Persepsi kemudian persepsi terus Pak seorang.
Pak Kapitra bisa merubah persepsi yang.
Apa hubungannya dengan apakah Habib.
apa hubungannya dengan apakah hpp itu
FMUI dan 212 menurut saya jauh banget Mas Jayadi Hanan.
Jadi maksudnya berarti tidak mampu akan mengubah.
Karena jauh banget ini menurut saya itu karena mainstreamnya adalah seperti itu.
Memecah suara, memecah suara bisa?
Menurut Bang Ferry ini Kapitra itu bukan tokoh yang penting di Bukan.
Saya nggak, bukan. Pilihan subjektifnya berbeda dengan pendapat.
Orang luar yang tidak akan membawa apa-apa gitu.
Berbeda pendapat umumnya. Tadi Mas Jayadi Hanan kan menyatakan bahwa ada pandangan persepsi terhadap umat terhadap PDIP.
Penjelasannya menurut saya tambahkan itu terbentuk persepsi tersebut karena ada pilkada di Jakarta.
oh iya betul kita bicara dua ratus dua belas kan

Itu yang tadi saya bilang teorinya bahwa itu membuka kotak Pandora dan membangun kesadaran kolektif umat.
Nah, kalau ada seorang Kapitra kemudian masuk, ya merupakan haknya Pak Kapitra, tetapi itu nggak ada kaitannya dengan apa namanya 212, dengan kesadaran apalagi itu.
Oke, itu tidak akan mempengaruhi ya?
Tadi menurut Pak Jayadi juga begitu.
Bukan, maksud saya bahwa kan persepsi saya dari yang dijelaskan.
Apalagi terus kemudian mengaitkan hubungan antara partai-partai Gerindra, PKS, PAN misalkan minimal dengan Pak Habib Rizieq dengan nggak ada hubungannya.
Kan itu yang ditanyakan oleh Pak Kapitra tadi.
pak kapitra tadi
Partai-partai itu tidak mencalonkan?
Saya rasa Pak Habib Rizik sendiri, Pak Habib Rizik Sihab belum tentu juga mau mencalonkan.
Saya rasa juga beliau enggak.
Tapi oleh karena itu pikirannya Pak Kapitra sendiri.
Kok kemudian terus kita juga apa namanya cenderung mengatakan bahwa kok Partai Gerindra PAN nggak mendukung Pak Habib Rizieq.
Itu kan pertanyaan beliau.
Makanya pendapatnya Pak Kapitra sendiri dan terserah Pak Kapitra sendiri juga kalau kemudian memilih dengan PDIP.
Artinya dampaknya ini tidak akan terlalu besar terhadap gerakan politik 212 yang.
Kalau betul yang disampaikan oleh Bang Ferry bahwa Pak Kapitra itu bukan tokoh yang penting di situ.
Dia seorang yang berasal dari bukan misalnya.
saya nggak tahu persis saya nggak kenal
Tadi kan dibilang pengacara yang
Nggak tahu persis.
Setahu saya pengacara resmi Pak Habib Rizik itu ada pengacara dari Front Pembela Islam, kemudian didampingi ada rombongan pengacara.
Kata lain, Bang Ferry mengatakan Pak Kapitra itu tokoh pribadi.
Yang
Tidak mewakili kelompok 212, kira-kira gitu kan.
Itu kan yang disampaikan oleh Bang Ferry.
Kemudian terus sekarang dipersepsikan sekarang oleh Mas Jayadi juga seolah-olah ini apa namanya.
Iya betul, ada persepsi bahwa beliau ini bisa saja mewakili.
Anomali itu menurut Ferry.
Tadi Mas Jayadi juga menurut Mas Jayadi terus kemudian bisa tiba-tiba seperti itu.
Kita bicara di hal yang berbeda saya kira.
Dari sejak awal saya nggak kenal dengan Pak Kapitra dan kemudian pilihannya monggo.
Menurut Pak Ferry, Pak Kapitra itu mewakili 212 apa enggak?
Ya saya rasa enggak.
Tidak mewakili. Oke.
Iya dong, udah pasti.
dan kita belum tahu reaksinya dua ratus dua belas
Mungkin bagi orang lain. Atau tadinya mungkin Pak Kapitranya mau daftar diam-diam PDIP.
Tapi terus ternyata rame, terus dia akhirnya bingung sendiri juga bisa.
Begini Pak Ferry. Benar kan?
Mengapa ini jadi rame?
Karena ada persepsi bahwa seorang Kapita Ampera itu.
ada kaitannya dengan dua ratus dua belas itu
Atau juga.
Dan dia bisa dianggap punya pengaruh. Soal
Soal apakah pengaruh atau tidak itu.
Jadi ada dua persepsi nih.
Menurut Pak Ferry tidak ada pengaruhnya.
Tapi ini jadi ramai termasuk oleh media karena media mempersepsi.
Oh, jangan-jangan ini.
Dan itu persepsi yang dibangun selama ini.
Nah, politik itu kan soal persepsi nanti.
Tergantung bagaimana itu terbangun.
Tergantung bagaimana itu terbangun.
Itu selanjutnya akan dikatakan ini kemudian.
Bagaimanapun PDI Perjuangan punya identitas sendiri.
Saya tapi rasa dalam waktu dekat.
Ya, Pak Kapitra harus ditanya.
Oke, harus firm ya. Dari
Dari Kapitra sendiri harus firm.
Dari PDI Perjuangan sih tadi sudah jelas.
Bahwa memang sudah mendaftar gitu ya, Mas Arief.
Ke depannya ini kan katanya ada komunikasi.
Katanya Pak Kapitra mau ketemu sama Sekjen.
Setiap caleg begini.
Anda tiba-tiba masuk daftar caleg kan nggak mungkin.
Ada keputusan politik.
Itu yang penting.
Ya, karena itulah maka kemudian dilanjutkan ke KPU.
Sebagai pihak yang menerima bakal calon setiap partai politik.
Tidak hanya PDI Perjuangan.
Ya, nah kalau kemudian di tengah jalan misalnya saja.
Ada dari caleg dari partai A, partai B, partai C.
Tiba-tiba berpikir ulang mengundurkan diri.
Ya nggak jadi dia caleg.
Apakah itu masalah?
Itu sesuatu yang normal saja.
Nah, karena rekrutmen dan seleksinya memang dilakukan.
Meskipun ada standar dan mekanisme tertentu.
Bisa saja satu dua orang memang.
Merasa keberatan dan sebagainya.
Masalahnya apa saja?
keterangan ya pak hasto tadi
Apakah itu problem pribadinya?
Atau problem orang lain.
Bagi kita sebagai partai politik yang akomodatif dan terbuka untuk berbagai kalangan.
Bergabung dengan PDI Perjuangan.
Kita tentu bahagia dan senang.
Siapa pun bisa masuk PDI Perjuangan sepanjang itu tadi.
Berdiri di atas prinsip-prinsip yang menjadi.
Dasar bagi keyakinan dan pemikiran politik partai kami.
Dari PDI Perjuangan.
Sedikit terakhir, Mas Ferry.
Pdip menyatakan bahwa ada proses rekrutmen melalui online.
Nah, dalam kasus Pak Kapitra ini kelihatannya melalui.
itu yang dimaksud pak
tidak mungkin dong
Nah, proses komunikasi.
Proses komunikasinya seperti apa?
Online di PDI Perjuangan adalah dalam hal memenuhi syarat-syarat yang ditentukan internal.
Maka diisi di proses online ini.
Makanya sampai tadi Pak Kapitra sendiri nggak tahu posisinya di mana.
Dan kita nggak tahu.
Saya rasa juga nggak usah terlalu dibahas mendalam.
Masih banyak kerjaan yang lebih penting juga.

kami segera kembali
tetap bersama kami
apa pertanyaan budh expl serge

saya selalu pronouncah semangat ya
ceritakan sama minum sekarang
jangan cempol sitter lu kan
saya juga berpikir bahwa ingin mengulangi flooding
saat indonesia melahirkan negatif indonesia sudahala untuk mengulangi skill cpost atau menangani